Ya, masih bersama kami di Good Morning. Kita masuk informasi berikutnya, 71 tahun merdeka.
Bukan berarti seluruh rakyat Indonesia menikmati buah kemerdekaan.
Ya, puluhan anak sekolah di Desa Gili Belek, Kecamatan Jerowaru, Lombok Timur.
Yang terletak di tengah laut harus bersekolah dengan cara berenang atau berdesakan di dalam perahu.
Puluhan anak-anak Gilire, Kecamatan Jerowaru, Kabupaten Lombok Timur ini
Setiap hari harus menantang maut demi mengenyam pendidikan.
Untuk menuju ke sekolahnya di SD dan SMP Negeri 1 Atam, 8 Jerowaru, Desa Gili Belek,
Yang berjarak 500 meter dari rumah, mereka harus menyeberang lautan.
Perahu menjadi moda transportasi andalan puluhan anak-anak ini.
Bahkan terkadang mereka harus berenang ke sekolah karena perahu yang biasa mengantar digunakan untuk mencari ikan.
Dalam kegiatan wawasan kebangsaan yang diselenggarakan anggota TNI,
Sejumlah murid sekolah melontarkan harapan adanya pembangunan jembatan penghubung.
Atau penambahan perahu untuk memperlancar sekolah mereka.
Kalau sarananya gimana? Sarannya bisa dibuat, diberikan perahu lagi. Dibuatin.

Setiap hari emang.

Kalau tidak ada perahu?
air sama jembatan
Air sama jembatan. Jembatan. Kalau jembatan seperti apa?
Maunya nih. Yang biasa aja lah buat anak-anak sekolah nyebrang.
Kalau sekarang sekolahnya seperti
pakai apa dia
Apa dia? Pakai sampan. Pakai sampan. Heeh. Kalau kecil air jalan.
Ya, berenang kayak tadi.
Renang kayak tadi.
Sementara itu, pelajaran wawasan kebangsaan yang diberikan oleh anggota TNI Korem 162 Satya Wirayuda ini.
Untuk memberikan pemahaman kepada para siswa akan pentingnya persatuan dan kesatuan.
Serta cinta tanah air sejak dini.
Nusra Merah Putih.
Penjabaran dari merah putih itu adalah.
Mengajar di sekolah untuk mendapatkan putra-putri Indonesia yang berwawasan kebangsaan dan handal.
Itu penjabaran dari program Bali Nusra Merah Putih.
Kemudian selaku Danrem saya menjabarkan program ini kepada para dandim saya.
Untuk melaksanakan kegiatan serupa yang dilaksanakan dengan seluruh.
Komponen yang ada di Korem itu untuk turun ke sekolah, mengajar anak-anak sekolah untuk mengisi tentang wawasan kebangsaan.
Usai sekolah, sejumlah anggota TNI membantu para siswa untuk berenang menyeberangi laut sepanjang 500 meter.
Untuk kembali pulang ke rumah mereka masing-masing di Pulau Gili Re.
Mereka bisa berenang karena air laut sedang surut.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Timur.